Aparat gabungan dari Ditreskrimsus Polda Jawa Barat dan Polres Subang.
Menggerebek lokasi penyelewengan gas LPG di Jalan Pantura.
Patok Besi, Subang, Jawa Barat pada Kamis dini hari.
Selain menangkap dua pelaku berinisial TA dan M,
Polisi juga menyita sejumlah barang bukti.
Seperti truk tangki gas LPG, tangki penyimpanan sementara,
Truk pengangkut, serta puluhan tabung gas 50 kg.
Kombes Pol Arif Rahman, Direktur Reskrimsus Polda Jawa Barat, Kamis siang menyebut,
Para pelaku yang sudah beroperasi selama 3 bulan ini.
Memanfaatkan disparitas harga gas LPG bersubsidi dengan non-subsidi yang cukup besar.
Dari hasil pemeriksaan polisi, aksi ini diduga bagian dari sindikasi.
Karena dilakukan secara terorganisasi.
Diketahui dalam sehari 1 hingga 2 truk tangki gas Pertamina.
Dengan kapasitas 20 ton milik PT Elpindo Reksa masuk ke lokasi tersebut.
Kemudian 3 hingga ton gas LPG subsidi dipindahkan ke tangki penyimpanan sementara.
Yang selanjutnya disuntikan ke tabung gas 50 kg.
Setiap harinya 60 tabung gas 50 kg dijual ke penadah di wilayah Jakarta.
Banten, dan Cirebon dengan harga non-subsidi.
Ini diambil dari tempat yang resmi, yaitu dari Indramayu Eretan.
Diangkut dengan DO ditujukan ke Majalengka.
Akan tetapi ternyata dibelokkan di sini dan diambil sebagiannya.
Itu yang pertama sindikasinya.
Saat ini polisi tengah mengejar dan menyelidiki pelaku lain yang terlibat.
Dalam penyelewengan gas LPG bersubsidi tersebut.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.